Punya apa-apa. Namun kami hanya sekedar menemani mereka, menolong mereka, merawat mereka. Pak Imam, ini rumah ukuran berapa terus? Diisi bareng-bareng sama anak-anak itu. Ini kalau nggak salah 6 kali 8 kali ya. Tapi alhamdulillah cukup, cukup, tapi sempit. Ini buat Ini saya sama istri. kamar. Nah, kemudian ini ruangan yang biasa kalau untuk pertemuan, untuk sholat-sholat, terima tamu, iya. Terus di dalam ini ruang untuk jamaah gitu. Terus belakang udah. Nah, ini kalau malam untuk tidur anak-anak santri, atau anak panti. Itu juga ruangan yang ada jendelanya, jerujinya yang rawan-rawan. Nah, ini juga satu lagi tempat yang termasuk masih kategori.
Rumah yang ditempati Imam Sutiono bersama istri dan penghuni panti rehabilitasi ini.
Merupakan rumah yang dipinjamkan oleh warga dan sifatnya sementara.
Rumah sederhana ini dihuni lebih dari 20 orang.
Satu kamar untuk imam dan keluarga.
Sisanya ada tiga kamar yang digunakan oleh para santri.
Setiap kamar bisa berisi 6 sampai 7 orang.
Dua kamar untuk mereka yang kondisinya cukup parah dan harus menggunakan pintu jeruji besi.
Sementara satu kamar untuk mereka yang sudah membaik.
Pada tahun 2016 itu sempat di dalam hati.
Ngudoroso gitu ya bahasa Jawanya. Ya Allah.
Saya sudah sebentar lagi pensiun.
Sementara rumah belum ada.
Dan istri saya tidak bisa menabung.
Justru gaji habis untuk ngurus anak-anak mereka.
Meskipun itu baik ya Allah.
Tapi saya tidak mau tidak punya rumah untuk anak-anak keluarga kami begitu.
Namun saya tidak ucapkan di mulut.
Tapi istri bilang begini, langsung seolah dia mendengar kata hati saya.
Abi nggak usah mikir rumah.
Nanti setelah kita pensiun.
Uang sekedar 50 juta kan adalah.
Kita bikin rumah kecil-kecilan saja.
Yang penting bisa untuk berteduh kita dan anak-anak.
Yang penting kita bisa berbagi dengan umat yang membutuhkan.
Sementara bagi Siti Sarah.
Yang terpenting adalah bagaimana ia bersama suaminya dapat menolong orang yang membutuhkan.
Banyak di antara mereka yang terlantar dan tidak.

Manusia memanusiakan orang itu paling sulit.
Kadang ada orang gila.
Orang takut mendekat, tapi saya enggak.
Apakah ada yang ngurus saya?
Itu yang membuat saya terpanggil.
Apakah.
Itu yang membuat saya kuat.
Berdasarkan data pada Dinas Sosial Kabupaten Purbalingga.
Pada 2018, jumlah orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ mencapai 1.000 orang.
Padahal dari jumlah ini masih banyak yang belum terdata.
Yang diisolasi dipasung.
Dan dikurung oleh keluarga mereka karena dianggap mengancam lingkungan.
Jadi memang kalau menurut data dari kita.
Untuk yang baru ini memang belum kita data lagi.
Yang ada di kita tahun 18 atau ya sekitar seribuan lebih.
Ribuan lebih itu yang terdata.
Terkadang ada yang kelewatan karena nyuwun sewu yang namanya orang dengan gangguan jiwa.
Masyarakat pada umumnya ngumpet, nak.
Apakah dari sekian itu ada yang dipasung?
Ya saya akui masih ada satu dua.
Keberadaan panti rehabilitasi wanita Al Imam di Desa Binangun.
Awalnya ditakuti warga sekitar.
Seiring berjalannya waktu.
Warga mulai memahami cara menghadapi orang dengan gangguan jiwa.
Bahkan saat ini.
Mereka mendukung kegiatan yang dilakukan Imam Sutiono dan istrinya.
Anak saya kemarin ya.
Itu takut sama namanya Ipah itu.
Tapi enggak sekarang udah kenal sih di sini udah lama.
Ya, warga di sini baik kok.
Imam Sutiono sendiri merasa
Tidak memiliki kemampuan untuk menyembuhkan para santrinya.
Menurutnya, ia hanya mendampingi mereka yang mengalami gangguan jiwa.
Dan bersama memberikan kasih sayang yang tulus.
Jadi kami sendiri itu tidak pernah mempunyai keyakinan bisa menyembuhkan orang.
Karena kami tidak bisa apa-apa dan tidak punya apa-apa.
Namun kami hanya sekedar menemani mereka, menolong mereka, merawat mereka.
Sejak 2012 sampai saat ini.
Imam dan istrinya sudah mengurus lebih dari 75 orang.
Sekarang ada 18 orang yang dirawat.
Dan beberapa silih berganti sudah kembali kepada keluarganya.
Bahkan ada yang telah bekerja dan menikah.
Silakan ditandatangani.
itu adalah makhluk yang berurusan berjaya
tapi kemudian akhirnya berubah
jadi kemudian dikumpulkan
Limaan. Yang
Sudah kami urus dan banyak yang sukses, alhamdulillah. Gitu.
Kadang mereka datang ke saya, "Umi, saya sudah kerja, Umi, saya sudah nikah, alhamdulillah."
Yang sudah-sudah luar biasa, mereka kesembuhannya luar biasa memang.
Tergantung. Kalau dari penanganan sakitnya lama mungkin kita butuh 40 hari pertama, 40 hari kedua, 40 hari ketiga.
Nanti kita lihat lagi kalau memangnya dari 40 hari ketiga itu belum ada perubahan, kita lanjut lagi.
Di sini yang paling lama 2 tahun.
Kalau yang hanya depresi ringan itu cepat.
Karena cepat sekali, karena langsung ditangani dengan ibadah.
Agi Saputri warga Cilacap, Jawa Tengah ini misalnya.
Ia sempat mengalami depresi yang berdampak pada rasa sakit di lambungnya.
Selain itu, Agis juga mengalami rasa takut yang luar biasa.
Namun setelah dirawat di panti.
Rehabilitasi Al Imam, Agis dapat sembuh kembali.
Dulu sih perutnya sakit ya, sakit banget.
Itu kan kena lambung, jadi agak rasa takut banget.
Gitu loh. Alhamdulillah rasa takutnya udah hilang.
terus rasa sakitnya juga udah hilang
Apa yang dilakukan Imam Sutiono dan Siti Sarah mendapat tanggapan positif dari Puskesmas Serayu Larangan.
Petugas puskesmas juga turut membantu dengan melakukan pembinaan dan pemeriksaan kesehatan fisik para santri.
Karena kebanyakan di pantai rehabilitasi wanita ini adalah orang-orang dengan gangguan jiwa.
Kemudian gangguan sosial, sehingga kami memberikan pembinaan mengenai kesehatan.
Baik kesehatan, perilaku hidup bersih dan sehat.
Maupun kesehatan reproduksi wanita pada.
Kemudian kami juga melakukan pemeriksaan kesehatan kaitannya dengan kesehatan-kesehatan yang tadi kami sebutkan.

atau diterima oleh pemeriksa

dan metode merendahannya

Tanahnya dari mana.
Bangunannya ini swadaya apa?
Kemudian ada bantuan dari.
Pak Tuhanto beserta istrinya.
Untuk panti, jadi diwakafkan.
Saya dengan istri dan juga Pak Tuhanto.
Dan adiknya Sulaiman menjadi semangat.
Baru buat Imam Sutiono.
Dan para santri yang saat ini.
Tuhanto yang sebelumnya.
Adalah buruh bangunan terketuk.
Untuk mewakafkan tanahnya.
Untuk pembangunan panti rehabilitasi.
Suhanto berharap dapat.
Membantu banyak orang.
Yang kita cari sebenarnya.
Kebahagiaan yang hakiki lah.
Kebahagiaan yang hakiki itu sebenarnya.
Kita sudah bisa membahagiakan.
Orang lain seperti itu, Mas.
Jadi tujuannya intinya.
Menyenangkan orang lain seperti itu.
Keberadaan panti rehabilitasi.
Wanita Al Imam sangat membantu.
Pemerintah daerah dalam menangani.
Masalah sosial, khususnya orang.
Dengan gangguan jiwa.
Karena orang dengan gangguan jiwa.
Sering tidak diurus keluarga.
Dan diabaikan lingkungan.
Kami selaku.
sangat berterima kasih sekali
Sangat berterima kasih sekali.
Partisipasi masyarakat dalam pendirian.
Panti-panti sosial di Purbalingga.
Otomatis membantu pemerintah.
Dalam penanganan PMKS.
Khususnya orang dengan gangguan jiwa.
Salah satu faktor yang menyebabkan.
Orang depresi adalah kepekaan keluarga.
Dan kondisi sosial yang lemah.
Keberadaan Imam Sutiono dan istrinya.
Dianggap menjadi solusi yang sangat tepat.
Untuk membantu masalah orang.
Dengan gangguan jiwa.
Yang sering berkeliaran di jalanan.
Bahwa orang yang depresi.
Sampai kemudian melakukan bunuh diri itu.
Faktor terkuatnya adalah.
Kohesivitas sosial yang sangat lemah. Gitu.
Dengan lingkungan sekitarnya.
Kehadiran sosok Pak Imam.
Dan istrinya ini menjadi sangat penting gitu ya.
Penyembuhan untuk orang-orang yang mengalami.
Gangguan kejiwaan itu adalah
Kalau itu sakit jiwa berarti ada sentuhan jiwa gitu ya.
Sentuhan mental yang
Kalau di rumah sakit itu tidak ditemukan gitu ya.
Kalau di rumah sakit barangkali lebih mengedepankan.
Dari sisi medis diberikan obat-obatan.
Sentuhan gini lah, artinya.
Orang itu kan bisa merasakan.
Sisi emosionalnya itu kan bisa merasakan.
Ketika dia menerima kasih sayang.
Ketika mereka itu menerima perhatian dengan
Tulus, mereka akan bisa merasakan. Nah,
Ini dibutuhkan gitu ya.
Sentuhan-sentuhan dari Pak Imam dan keluarganya ini sangat dibutuhkan.
Orang-orang yang memang mengalami gangguan kejiwaan.
Mengurus orang dengan gangguan jiwa tentunya memiliki suka dan duka.
Siti Sarah mengaku sempat cemburu melihat mereka yang dirawat sempat menggoda suaminya.
Namun, Siti sadar mereka sedang mengalami gangguan jiwa sehingga bisa memahami kondisi yang terjadi.
Kalau itu bukan orang sakit, saya cemburu.
Karena ada salah satu santri saya, itu genitnya luar biasa.
Sampai mukulin suami saya.
Sampai jegat-jegat suami saya.
Kalau nggak sakit ya pasti saya marah.
Di rumah saya ada pelakor seperti itu.
Sedang bagi Imam Sutiono, sosok istrinya merupakan orang yang sangat luar biasa.
Totalitasnya saat mengurus orang dengan gangguan jiwa.
Membuat Imam terharu dan bangga.
Alhamdulillah istri saya persis seperti itu.
Jadi kadang saya tanpa sepengetahuan dia.
Di masjid tuh sama lama gitu.
Jadi ya Allah, terbuat dari apa hati istri saya gitu.
Karena ngurus anak-anak yang jelas ditakuti masyarakat.
Dari hari ke hari itu hanya jalan dari rumah ke rumah, hanya minta sesuap nasi.
Tapi sesuap nasi ini nggak langsung dimakan.
Kalau dapat sekarang dimakannya besok.
Dapat sekarang dimakannya besok gitu.
Jadi sudah basi baru dimakan.
Ya karena sakit mental.
Dikatakan cacat mental karena dari penjelasan masyarakat itu.
Kalau selesai BAB langsung pakai celana, nggak pakai cebok.
Tapi oleh istri saya diambil, dirawat tanpa rasa jijik sedikit pun.
Dan itu saya membuat saya bangga luar biasa.
Syukur sepuluh langit dan bumi kepada Allah.
Dan kepada guru saya tentunya.
Guru saya yang membimbing.
Guru istri yang membimbing yaitu.
Silsilah ke-38 Suryalaya.
Siti Sarah bersama Imam Sutiono yang sejak Januari 2021 telah pensiun dari kepolisian.
Berjanji akan terus mengurus mereka yang mengalami gangguan jiwa sampai akhir hayat.
Keduanya bahagia saat melihat santri mereka yang diasuh sembuh dan bisa kembali ke keluarga serta lingkungan mereka.
Makanya saya sudah niat akan mengabdikan diri saya kepada mereka sampai akhir hayat saya.
Biarkan anak-anak kandung saya, anak-anak saya, biar diurus Allah.
Saya yakin Allah akan ngurusan anak saya.
Kalau saat ini saya sibuk ngurusin anak orang seperti itu. Itu yang

La ilaha illallah.